Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy mengunjungi RS Bung Karno Solo untuk meninjau pelaksanaan vaksinasi COVID-19.
Menko PMK juga memastikan masyarakat Indonesia akan segera mendapatkan vaksin COVID-19 yang akan diproduksi oleh Bio Farma, bukan lagi impor.
Selain meninjau pelaksanaan vaksinasi bagi tenaga kesehatan dan pendukungnya di RS Bung Karno.
Muhajir juga melihat pelaksanaan donor plasma konvalesen dari penyintas COVID-19 di Kota Solo.
Menko PMK juga mengimbau kepada pengelola rumah sakit agar menyediakan kamar khusus untuk pasien COVID-19.
Sementara itu, terkait vaksinasi untuk masyarakat umum pada tahap 3 nanti,
Muhajir memastikan ketersediaan vaksin bagi masyarakat umum, namun vaksin COVID-19 tidak lagi impor.
Melainkan diproduksi di dalam negeri oleh Bio Farma.
Masyarakat umum sekarang sudah disiapkan.
Vaksinnya nanti insya Allah tidak lagi didatangkan dari luar, tapi bisa diproduksi oleh Bio Farma. Ya.
Sekarang sudah bulknya sudah ada di kita.
Jadi apa itu balok itu bibit vaksinnya, nah, itu sudah ada di sini.
Jadi nanti akan diproduksi sehingga insya Allah lebih cocoklah dengan orang Indonesia.